Kita ke fokus berikutnya, Saudara. Tawuran antar warga kembali terjadi di Jatinegara, Jakarta Timur.
Akibatnya, ruas jalan dari Kampung Melayu menuju Duren Sawit dan arah sebaliknya sempat ditutup.
Dua kelompok warga saling melempar batu dan petasan saat tawuran berlangsung di Jalan Basuki Rahmat Jatinegara.
Hari ini, dua anggota kelompok yang terlibat tawuran pun terlihat membawa senjata tajam.
Polisi melepaskan tembakan gas air mata untuk membubarkan warga yang terlibat tawuran.
Ruas Jalan Raya Basuki Rahmat dari arah Kampung Melayu menuju Duren Sawit dan sebaliknya ditutup selama tawuran.
Para pengendara memilih berhenti agar tidak menjadi
Akibatnya, kemacetan arus lalu lintas tak terhindarkan.
Polisi menyebut tawuran diawali oleh sekelompok remaja yang memulai provokasi warga hingga akhirnya terjadi tawuran.
Kasih provokator yang sebenarnya iseng.
Dia mengeluarkan petasan dan akhirnya kedua warga terpancing untuk melakukan tawuran.
Upaya yang dilakukan oleh empat pilar ini dalam rangka mencegah tawuran yang akan terjadi di warga.
Dan semoga upaya ini membawa hasil bagi kita bersama sehingga Kamtibmas dan pelaksanaan.